Ibadah ini merupakan ibadah suluk atau menempuh jalan spiritual untuk bertobat dan bertafakur.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Momentumnya seolah tepat.

Cuma secara hukum bahwa saya melanggar hukum atau undang-undang di negeri ini.
Created was not that district government have to draft everything.
Soalnya kalau kita lihat kan waktu itu posisinya kalau Louvre ya Chen ya.
Yang akan diterapkan oleh pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah dalam konteks ini.
Kalau yang belum tinggi, yang rendah tinggal langsung dipetik.
Apa pun tuh kita apa ya merasa aku tuh sangat akomodatif lah kalau di Indonesia ya.
Undang-Undang 28 ini dikoordinatorkan.
Sementara untuk yang berukuran kecil bisa mencapai 6 sampai
Ada wijennya juga dan ini pakai gula merah.
Yang akan merusak tanaman dan buah stroberi.
Samping itu juga saya ada beberapa, ada semacam bisikan lah yang mengharuskan saya datang ke sini.
Tim game jadi bisa 8-9 orang gitu yang main.
Maksudnya kalau setiap final kayaknya yang nonton rame pasti, terus kayak meriah gitu, entertainment gitu.
Itu sebenarnya bukan perkara protokol kesehatan.
Apakah ini hanya sekedar di sana perdebatannya soal ya ini soal etika, ini juga hak politik dari seseorang.
Sehingga bisa menjadi salah satu pilihan.
Dan represi yang ada di lingkungan yang saya bilang tanah baru ini.
Makanan dan juga kebutuhan sehari-hari.
Robi Sofwan Amin, Probokus Hartoyo, Kebumen, Jawa Tengah.
Bukannya enggak ya, gue ngomong belum nih. Tapi ya dari kemarin belum, belum, belum, dia udah menua. Gue nggak tahu kapan lagi dia bisa bikin.
Jadi kayak orang mau nunjukin.
Mereka yang terjaring razia langsung diangkut ke Panti Rehabilitasi Dinas Sosial Kabupaten Bekasi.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
Kita sortir oleh teman-teman, kita ada petugas khusus sortir ayam mati.
Karena pada saat tutup pun tetap defisit.
Kemudian ada Pak Darwoto dari Apindo sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Ini kita langsung ngobrol soal ini aja, Bu, soal karir basketnya Mario.
Baik, kembali lagi kemudian membahas anemia aplastiknya begitu ya, yang kemudian ini juga dikhawatirkan oleh banyak masyarakat.
Kalau emang gue piket mau, tapi kalau enggak mau.
When they like build a factory.
Dan melihat situasi kondisi yang disesuaikan dengan.
Asinan Haji Mansyur yang kini bernama Asinan Kamboja.
Dan juga dapat mendorong lebih banyak investasi di KEK ini, khususnya di Sanur.
Garis miring PUU garis datar 2000.
Like Panadol or Nurofen.
Mengelola bisnis di bidang kuliner memang tidak mudah.
Makin banyak aja nih kayaknya kok muridnya.
And also one of the things that
Mengenai keselamatan dari terik matahari.
Kebanyakan ras anjing yang direscue adalah ras lokal.
Clarissa Aradia, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Yang meningkat dibandingkan Natal dan Tahun Baru tahun lalu.
Nugraha Kanti Yana Utama, setia pada Ibu Pertiwi.
Masuk mp lu karir profesional mulai berarti dua ribu.
Posisi audien menonton debat itu tidak seperti orang membeli bensin.
Tapi setidak-tidaknya voluntarismnya sama.
Jadi kayaknya Tuhan tuh kayaknya pinginnya lu tuh belum kelar di dunia basket loh.
Dan justru faktor lokal ini yang kecepatannya jauh lebih tinggi daripada kecepatan kenaikan air muka laut global.
Ya udah jadi dibarengin gitu latihannya.
Langkah ini dilakukan guna memudahkan masyarakat mendapat akses minyak goreng curah.
Karena prokes dan vaksinasi adalah kunci penanganan pandemi.
Bangun tidur aja bukan minum air putih.
Head Secretariat of Lingkar Temu Kabupaten Lestari, or LTKL.
Investasi yang dilakukan ternyata juga menjadi salah satu pendekatan dalam konsep blended finance.
Nah, bagaimana mendapatkan pembaharuan itu dari sistem lama.
Jadi bulan Mei kemarin ya, Ran ya. Terakhir bulan Mei kemarin kita
Kita terpaksa tidak bisa memanfaatkan lahan-lahan yang rawan bencana itu.
Wakil Ketua Hubungan Internasional Kawasan Amerika Serikat.
Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menyebut.
Yang kedua, namun demikian tentu Indonesia bisa memberikan moral support kepada Afrika Selatan bahwa.
Memang seperti kultur lokal apa ya?
I think personally, I.
Makanya BSSN selalu mengharapkan untuk hal ini dipatuhi gitu ya.
Kemudian yang untuk sampel B itu diperoleh 9,98%.
Nah itu lu masih inget gak, Mar, game pertama lu nonton basket yang sama bokap tuh?
Literasi dalam hal katakan gitu ya.
Nungguin apa itu? Durian runtuh. Sponsor gitu, gak mungkin lah. Kita harus menunjukkan dulu.
Terdapat sejumlah kuliner legendaris di tempat ini.
Saya pilih coklat batangan dan keju yang melimpah.
Kecuali ucapan terima kasih yang sedalam-dalamnya.
Ketika majikan Anda memotong pajak penghasilan dari gaji Anda setiap pembayaran.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Andriawan Saputra, Jakarta.
Dia ada di pengocokan telur, itu pengocokan telurnya harus benar.
Iya. Kacau. Kayaknya Ko Deddy sama Ko Mario datang ke sana nggak pernah.
Karena persoalan persoalan yang seperti ini.
Dan apa saja yang harus dipersiapkan baik itu bagi mahasiswa atau calon mahasiswa.
From the like outside the building, check with that if it's real. I went, spoke with.
Kerja sambil basket tuh gimana tuh, Kak?
Gue bener-bener keluar, tiba-tiba anak gue udah nungguin.
Presiden Soekarno pada waktu itu inginkan.
Terus keluar Bandung Garuda.
Ini merupakan tindakan pencegahan setelah pemerintah menemukan kasus lumpuh layu akut akibat virus polio tipe 2.
Jadi pemerintah sangat hati-hati sekali dalam merespon kejadian kebocoran data yang sudah berulang kali ini terjadi.
Safety dan juga bisa mendapatkan prestasi seperti itu.
Tapi di latihannya terlalu santai gitu loh. Bisa di.
Karena memang kita aja mendatangkan ustadznya dari Indonesia gitu.
Itu yang jumlahnya sekitar 150-an ya.
Itu sih sebenarnya yang terpenting sih mental kitanya.
Kemudian juga masih mendata siapa saja yang menjadi korbannya.
Sebagai RUU inisiatif DPR.
Kemudian juga tadi harapan dari mancanegara juga ikut serta.
Sementara di eksternal sendiri tidak semuanya happy dengan Demokrat gitu kan.
Berarti di Satya Wacana nih, Bu, kayaknya nih, Bu. Sama.
Kalau di kampung bos gimana?
Kakak kelas juga, kakak kelas lu juga kayak Arigi.
Meski bisa memanen banyak buah kurma dan disukai oleh warga.
Setiap penyelenggara sistem elektronik PSE harus mendaftar ke Kominfo untuk mendapatkan sertifikat.
Juru bicara pencegahan KPK, Ipi Maryati Kuding menyatakan.
Tapi sebetulnya niat itu, kecenderungan itu tidak hilang.
Presiden Joko Widodo mendesak negara-negara anggota G20.
Gue bener-bener tahun 2016 itu tuh bener-bener udah.
Karena memang telah ada perbuatan-perbuatan yang bisa dipertanggungjawabkan.
Berarti ada yang dicicil, ada juga yang perusahaannya kemudian.
Harganya sih murah, nggak terlalu mahal.
Sambil kita lihat nih kepada rekan-rekan di Good Morning seperti apa nih isiannya, boleh?
Akan tetapi dihadang oleh Sang Hyang Wambulu.
Ikhlas itu sudah sangat diandalkan untuk bisa memperkuat tim barista.

Yang dihasilkan atas penyuntikan selama 16 kali.
Fokusnya ke samping UMN aja tuh.
Jumlah kamarnya ada lebih dari 98.000 hampir 100.000.
Ini ada gamesnya namanya setuju nggak setuju nih.
Yang paham betul soal aturan-aturan tersebut.
Membawa nama di dalam budaya maupun di dalam.
Di antaranya kasus jual beli jabatan, kasus suap dana hibah pemerintah provinsi,
Baik, saya ingin ke Pak Nur terlebih dahulu. Pak Nur, ini ada kabar yang cukup mencengangkan akhir-akhir ini dan juga menarik perhatian.
Dari Kudus. Dia bilang, gimana mau nggak?
Berarti treatmentnya yang dengan Chi ini berarti lebih apa namanya, melihat aura tubuh.
Selamat sore Heranov di studio dan juga seluruh penonton CNN Indonesia di mana pun Anda berada.
Tahun lalu itu nggak ada, tapi tahun 2019 itu kita ada Lebaran di rumah Pak Konjen di New York.
Dari sini Ke depan, 200 meter. ke depan sana.
I think we need to remember, though, that Australia is different to other jurisdictions.
Nah, kami akan terus bersama-sama dengan stakeholder lainnya.
Begitulah. Detailnya saya tidak berani menyampaikan sekarang. Nanti saya kira mungkin besok sudah disampaikan. Kita tunggu saja.